apa kabar teman teman
hari ini kita akan menikmati
kita akan menikmati
kita akan menikmati
Kita tidak jembatan.
kita akan menikmati
kita akan menikmati
kita akan menikmati
kita akan menikmati
Ini
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua.
Di belakang saya ada lengkap seluruh partai pengusung.
Baik dari PDI Perjuangan, dari P3, dari Hanura, dan tentu dari Perindo.
Dan tentu ada relawan, ada TPN komplit, terima kasih atas seluruh dukungannya.
Kami bersama Pak Mahfud dengan istri hadir di KPU tadi menyerahkan seluruh dokumen.
Visi, misi, dan seluruh persyaratan.
Insya Allah sudah lengkap dan minggu besok kita akan cek kesehatan.
Dari beberapa dokumen sudah kita berikan.
Ada visi, misi, dan program.
Yang sudah kita uraikan.
Insya Allah masyarakat akan bisa membaca dengan sangat mudah.
Karena ada barcode-nya dan nanti semua yang membaca.
Menggunakan barcode akan bisa melihat detail apa yang ada.
Mudah-mudahan nanti akan banyak masukan.
Kami ingin mendengar terus-menerus catatan masukan dari masyarakat.
Agar bisa menyempurnakan itu sampai nanti kita berada pada posisi akhir.
Pada saat pemilu yang akan datang di 14 Februari.
Dan saya menyampaikan terima kasih kepada KPU dan seluruh masyarakat.
Yang hari ini mengantarkan saya dan Pak Mahfud ke KPU.
Mudah-mudahan ini awal perjuangan yang sangat baik untuk demokrasi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Silakan kalau ada yang mau menanyakan.
Ya, hitam dan putih.
Tidak pernah abu-abu.
Ya, yang jelas kita ingin membangun Indonesia dengan lebih cepat.
Dan kita ingin apa yang sudah dilakukan oleh pemerintahan hari ini, baik kita teruskan.
Yang kurang baik kita perbaiki.
Yang tidak baik kita tinggal.
Dan tentu saja ada banyak isu, mulai dari transisi energi.
Hilirisasi yang mesti kita tuntaskan.
Dan kemudian ada problem politik pangan yang mesti kita pegang kedaulatannya.
Tapi di ujung sana ada fakir miskin, anak terlantar.
Dan mereka yang harus punya akses lebih banyak untuk dilakukan.
Dan pemerintah yang bersih dengan digitalisasi yang kita lakukan.
Untuk mencegah korupsi menjadi poin-poin penting perhatian kami berdua.
Kenapa? Ya, nanti semuanya lengkap. Ya. Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar. Ya. Saya kurang dengar. Ya. Oh, strategi kampanye. Strategi tidak pernah saya sampaikan di sini. Tapi kita sudah menyiapkan.
Saya melamar mereka untuk terlibat dan ternyata mereka komunitas.
Komunitas yang sangat hebat, anak-anak muda yang sangat cerdas, tentu.
Saja mereka ingin mengambil peran.
Kelompok perempuan ya, anak-anak muda, mereka ingin semuanya terlibat. Ada yang mau tanya sama Pak Mahfud boleh loh. Pak Mahfud boleh, ya.
Kenapa? Pak, cerita bajunya yang dibuat 5 tahun lalu, Pak, boleh, Pak? Ya, terima kasih. Baju yang saya pakai ini.
Baju putih ini baju yang pada 5 tahun yang lalu saya siapkan untuk dipakai mendaftar.
Ke KPU, tapi tidak jadi. Akhirnya baju ini saya titipkan ke ibu saya di Madura. Dan ketika saya
Mendapat pesan ya, kemungkinan besar saya akan dibawa dalam pencapresan.
Koalisi PDI Perjuangan, Partai Persatuan Pembangunan, Partai Hanura dan Perindo tanggal 6.
Kemarin saya sowan Ibu untuk mengambil baju yang tidak jadi dipakai ke KPU 5 tahun lalu.
Sekarang saya pakai ke KPU pada hari ini. Masih muat kan, badan saya sama dengan dulu. Ya, beliau.
Mendoakan saya terus, mudah-mudahan berhasil dan tetaplah seperti yang selama ini menjadi anakku.
Anakku yang selalu lurus, jujur, dan berbakti pada orang tua. Gitu pesannya. Apa? Oh, singkatan. Apa?
Oh, singkatan pasangan nanti biar TPN yang ngomongkan. Itu Pak Ganjar, silakan. Nanti dulu toh.
Masyarakat lagi, kira-kira cocoknya apa? Sudah muncul beberapa singkatan, barangkali nanti yang hadir di sini akan bisa usul, tentu kita akan terima dengan senang hati.
Oke ya teman-teman, terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barusan diumumkan tanda berkas lengkap.